Pada periode arus balik, diskon yang semula hanya berlaku untuk tarif terjauh di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Kini berlaku dari Semarang ke Jakarta, tepatnya dari gerbang tol Kalikangkung.
Jalan Tol Batang Semarang hingga gerbang tol Cikampek Utama, Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Dan telah bergabung bersama kami sore hari ini adalah Ibu Lisye Oktaviana.
Selamat sore, Ibu Lisha.
Ibu Lesha, terima kasih atas waktu Anda.
Kalau berdasarkan pengamatan dari Jasa Marga, apakah kita sudah melewati puncak arus balik?
Ya, memang seperti yang diprediksi di awal bahwa akan ada terjadi dua gelombang.
Untuk arus balik di Lebaran tahun ini, diprediksi pertama gelombang adalah di 24-25 April.
Dan gelombang kedua nanti akan terjadi di 30 April sampai 1 Mei.
Jadi memang kita lihat bahwa memang ini himbauan pemerintah untuk bisa menunda masyarakat.
Untuk kembali ke Jakarta cukup efektif karena memang belum mencapai puncak sesuai dengan prediksi.
Dan apabila kita lihat per siang hari ini juga, mungkin kita akan prediksikan di hari ini.
Pun volume lalu lintas yang akan memasuki Jakarta masih lebih kecil dibandingkan kemarin gitu ya.
Jadi nanti kita akan terus pantau bagaimana sampai nanti dengan 30 April dan 1 Mei.
Mungkin ini sudah terdistribusi dengan baik gitu ya, harapan kita bersama.
Dan nanti kita akan pantau terus pada saat nanti akan memasuki gelombang kedua di 30 April dan 1 Mei.
Itu yang akan kita prediksikan menjadi puncaknya arus balik di Lebaran tahun ini.
Arus balik pada 27 hingga 29 April mendatang. Seperti apa syarat dan penerapannya diskon tarif tol ini?
Ya, betul sekali. Jadi memang berdasarkan hasil evaluasi pada saat arus mudik kemarin,
Kita melihat bahwa ini akan cukup efektif untuk bisa mendorong distribusi lalu lintas.
Di arus periode balik Lebaran tahun ini, promo diskonnya betul sekali dari Semarang sampai Jakarta.
Jadi untuk masyarakat yang akan kembali ke Jakarta dari arah Semarang,
Bisa tap in di gerbang.
Tol Kalikangkung dan akan tap out di gerbang tol Cikampek Utama.
Yang semula tarifnya adalah sebesar Rp372.000 akan mendapatkan diskon menjadi Rp297.000.
Jadi ini bisa dimanfaatkan nanti akan berlaku mulai besok 27 April pukul 6 pagi sampai 29 April pukul 6 pagi.
Jadi mudah-mudahan ini bisa menjadi salah satu pertimbangan masyarakat untuk merencanakan perjalanan.
Mudik kembali ke Jakarta.
Ibu Lisha, kalau misalnya kita lihat di arus mudik kemarin,
Kendala-kendala di lapangan, informasi dari teman-teman di lapangan.
Apa sebenarnya yang menjadi permasalahan?
Ada beberapa titik kepadatan yang terjadi.
Ya, betul sekali. Memang ada beberapa titik potensi kepadatan.
Seperti di rest area, gerbang tol pada saat transaksi.
Hal ini bisa terjadi apabila ada kendaraan yang mengalami kurang saldo.
Kemarin kita catat sudah lebih dari 12.000.
Kendaraan yang mengalami kekurangan saldo.
Ini akan sangat menghambat sekali transaksi yang ada.
Sebagai gambaran, apabila dalam 1 menit kalau semua cukup saldonya itu bisa melayani 5 kendaraan.
Tapi apabila ada gangguan itu bisa 1 menit atau lebih.
Jadi terbayang ya bagaimana ini akan sangat mengganggu optimalisasi kapasitas transaksi yang ada di gerbang tol.
Oke, Bu Lisha, kalau misalnya sekarang banyak yang akan bersiap untuk melakukan.
Perjalanan arus balik ke wilayah barat.
Apa yang harus disiapkan dan apa yang harus betul-betul diperhatikan oleh para pemudik?
Ya, betul sekali. Jadi memang perlu sekali direncanakan perjalanannya.
Nanti masuk dan keluarnya untuk bisa diantisipasi akan melalui ruas tol mana saja.
Nanti bisa dibantu melalui mobile aplikasi Jasa Marga Travoy.
Dan pastikan juga kecukupan bahan bakar, saldo elektronik.
Dan juga kondisi kendaraan dalam keadaan prima, begitu juga pengendaranya.
Dan yang paling penting adalah sesuai evaluasi kami juga.
Pada saat arus mudik kemarin masih banyak pengendara yang berhenti di bahu atau bahkan pindah laju.
Tidak tertib gitu ya.
Dan ini diharapkan jadi kepada seluruh masyarakat untuk bisa mematuhi rambu-rambu yang ada di lapangan dan juga petugas.
Karena sudah diatur sedemikian rupa ya.
Zona-zonanya, rekayasa lalu lintas yang sudah diatur, dan itu harap diikuti supaya perjalanan juga bisa menjadi tertib dan lancar.
Apakah ada penambahan petugas, Ibu Lisha, dari arus mudik kemarin?
Ya, betul sekali. Jadi memang untuk bisa menambah kapasitas di gerbang sendiri.
Kami juga menambah petugas ya untuk bisa melayani pengendara yang melakukan transaksi.
Ditambah juga dengan mobile readernya, pengaturan lalu lintasnya itu kita tambahkan sekitar 650 petugas.
Untuk bisa melayani pengguna jalan tol melakukan transaksi.
Begitu juga di jalurnya, di ruasnya kita juga tambahkan armada untuk bisa membantu masyarakat yang mengalami gangguan.
Hal ini dilakukan untuk bisa melayani dan juga optimalisasi kapasitas layanan yang ada di gerbang maupun di rest area.
Baik, baik. Ibu Lisha, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Kami harap semuanya, terutama untuk puncak arus balik seperti yang diprediksi oleh Jasa Marga akan terjadi tanggal 30 April atau 1 Mei mendatang.
Bisa betul-betul berjalan lancar.
Terima kasih, selamat sore.